Di Arab Saudi sana dekat dengan Yaman memang sedang ada wabah kolera.
Semoga dengan penyuluhan tadi bisa sedikit meminimalisir ya penyakit kolera tersebut karena.
Kemarin, tahun kemarin 2016 nih angka kepuasan haji di Indonesia sudah 83%.
Semoga angkanya bertambah.
Iya, ditambah lagi ya dengan peningkatan biaya, tapi juga ada peningkatan fasilitas.
Yang katanya sih untuk pendingin ruangan misalkan di tenda-tenda sudah mulai diperbaiki ya.
Mudah-mudahan yang paling penting heat stroke.
Iya, yang paling penting sih lancar di sana.
Tapi juga nih kalau misalnya soal serba-serbi berangkat haji.
Ada koper-koper milik ratusan calon haji kloter 18 asal Semarang.
Tiba di kantor Kementerian Agama Semarang, Jawa Tengah.
Ya, ini sebagian koper diberikan tanda yang cukup unik oleh pemiliknya.
Agar mudah dikenali dan juga ini tidak tertukar dengan koper jemaah lainnya.
Sebanyak 364 koper ini merupakan milik jemaah calon haji kloter 18.
Koper ini tiba dibawa pemiliknya ke kantor Kemenag Minggu siang.
Untuk selanjutnya akan diberangkatkan ke Asrama Haji Donohudan Boyolali.
Sekilas seluruh koper nampak seragam.
Tapi jika diamati, ada sejumlah koper yang terlihat berbeda.
Koper tersebut diberi identitas tambahan sendiri oleh pemiliknya.
Misalnya digantungi boneka, sepatu, tali rafia, selendang, dan pita warna-warni.
Salah satunya koper milik Ahmad Dhani yang diberi foto diri dan pita kuning.
Tapi kita buat sendiri, kita tempel.
Supaya kita tahu, oh itu tempat saya.
Gitu. Ada yang juga ditambah itu tadi apa?
Tambahan tanda pribadi.
Pribadi tapi tempatnya lain.
Yang secara rombongan itu sudah ada.
Ada yang merah, ada yang ungu, ada yang macam-macam.
Sesuai peraturan, berat setiap koper tidak boleh melebihi batas maksimal
kg. Kalau dari sini belum ada yang lebih.
Dan kalau pulangnya belum tahu.
Biasanya kalau
Pulang itu ada petugas sendiri, Pak.
Kalau kelebihan ya berarti di sana tidak boleh diangkut, Pak.
Ada koper tersendiri.
Tahun ini jumlah jemaah haji dari Semarang sebanyak 2.097 orang.